Apakah tidak cukup dulu pernah Nino membuat kehidupan Andin menderita?
Kalau sampai saya dengar sekali lagi soal ini.
Saya tidak hanya bisa membatalkan operasi mata Nino dengan Dr. Edward.
Tapi dengan semua rumah sakit yang akan mungkin didatangi oleh Nino.
Makan pepaya rasanya asem.
Ini kenapa pas Mbak Kiki datang muka lu jadi mesam-mesem?
Daripada makan paya rasanya asam, mendingan dingin-dingin makan buah naga.
Kok dingin-dingin makan buah naga?
Ah, lu kata muka gue mesem-mesem.
Sebab yang dikangenin dan muncul juga.
Tugas kali ini dari Bu Rosa buat Uya.
Katanya Ibu Rosa nyuruh tukang vakum yang namanya siapa, Pak Yanto.
Datang ke sini sekarang juga.
Udah cepetan hubungin.
Pak, cepetan angkat, Pak.
Siapa tahu Pak Irfan berubah pikiran terus mau bantu operasinya Nino.
Pagi, Pak Chandra.
Maaf saya harus menyampaikan hal ini.
Tapi anggap aja ini sebagai sebuah peringatan.
Saya dengar istri Pak Chandra mengadu kepada Andin soal operasi mata Nino.
Ya udah, jadi gini Pak Chandra.
Saya nggak akan ada ngomong seperti ini untuk yang kedua kali.
Tapi saya nggak pengen.
Ada keluarga Nino yang mengganggu Andin dengan segala urusan Nino.
Apakah tidak cukup dulu pernah Nino membuat kehidupan Andin menderita?
Kalau sampai saya dengar sekali lagi soal ini.
Saya tidak hanya bisa membatalkan.
Operasi mata Nino dengan Dr. Edward.
Tapi dengan semua rumah sakit yang akan mungkin didatangi oleh Nino.
Paham.

Apa yuk?
Datang-datang kok heboh gitu deh.
Vel, temenin gue ke dokter kulit yang bagus dong, Vel.
Kenapa emangnya?
Lihat deh tangan gue.
Perih banget merah-merah gini, sakit.
Kemarin gue nyuci banyak banget.
Terus kena deterjennya kebanyakan.
Pasti lo nyucinya nggak pakai Gentle Gen ya?
Kayak tangan bayi.
Pasti lo nyuci gara-gara pakai ini kan?
Deterjen pertama yang dari tumbuhan nih.
Iya, gue tahu.
Ini kan gak ada kandungan lapsanya.
Jadi gak akan bikin tangan lo kayak gitu.
Lapsa tuh yang bikin tangan lo merah-merah kayak gitu.
Lembut banget ya, Vel.
Gak panas di tangan, gak perih.
Wanginya juga enak banget.
Wangi parfum Paris.
Gue jadi kesiksa banget deh mau nyuci.
Sampai harus cari dokter kulit yang bagus.
Gue sih kurang tahu ya dokter kulit yang bagus itu apa.
Tapi kalau deterjen yang bagus gue tahu.
Nih, kapok deh gue pakai deterjen lain.
Apakah tidak cukup dulu pernah?
Nino membuat kehidupan Andin menderita.
dia bisa jadi dokter
tapi dia juga bisa jadi dokter
Kalau sampai saya dengar sekali lagi soal ini.
Saya tidak hanya bisa membatalkan operasi mata Nino dengan Dr. Edward.
Tapi dengan semua rumah sakit yang akan mungkin didatangi oleh Nino.
Paham.
tapi kamu harus bisa jadi dokter
Irfan. Saya bisa.
Jelasin.
kamu harus bisa jadi dokter
irfan saya bisa jelasin
Pak.
Ada apa? Pak Irfan bilang apa tadi?
Irfan marah, Ma.
Dia tahu kalau kita menemui Andin untuk bicara soal pembatalan transplantasi matanya Nino.
Dia nggak senang kalau kita melibatkan Andin dalam urusannya Nino.
Papa kan udah bilang sama mama.
Dia sekarang marah.
Dia mengancam akan memblokir aksesnya Nino ke semua rumah sakit yang kita datangi.
Kalau sampai didengar kita masih mengganggu Andin dalam urusannya Nino.
Kok Pak Irfan jahat banget sih?
Kalau kita nemuin Andin, bicara sama Andin, itu wajar dong, Pak.
Orang tua mana sih, Pak, yang gak akan berusaha untuk anaknya apa pun itu?
Ya, tapi ini urusannya beda, Ma.
Papa sekarang telepon Pak Irfan lagi.
Coba papa ingetin ke dia kalau dulu papa tuh pernah bantu dia.
makanya dia bisa berusaha
Dia nggak inget sih?
Tolong deh, Pak.
Ma, sudah lah, Ma.
Jadi kita nggak boleh mengharapkan imbalan dari orang yang kita tolong.
Irfan jadi marah.
Papa jadi gak enak keadaan seperti ini.
Tapi Pak, kita harus berusaha apa lagi untuk Nino?
Apa yang harus kita lakukan?
Sekarang buat Nino.
Nanti Papa pikirkan jalan keluarnya, Ma.
Gak apa-apa, Ovan. Mama udah gantiin Ovan mengajar tadi.
Ovan masih punya satu kejutan lagi nih buat kalian semua.
Yuk, semua ikut Ovan yuk.
Yuk ke sini yuk, sayang.
Apa sih?
Ovan punya kejutan satu lagi.
Kamu harus lihat sendiri.
Pindah lagi.

Tiga.
Bagus.
kenapa sekarang karena tidak sudah
kamu betul betul betul